Karena selain akan mendengar langsung masukan yang disampaikan oleh para korban terdampak tsunami tersebut.
Dan hal ini juga sangat langka tentunya karena di mana seorang presiden mengajak atau duduk bersama. Ya.
Presiden Joko Widodo mengunjungi Provinsi Lampung sebagai lokasi kunjungan kerjanya di awal 2019.
Dan di tempat ini Jokowi diagendakan mengunjungi wilayah terdampak tsunami Selat Sunda.
Jokowi dan rombongan mengunjungi dua desa yang terdampak parah tsunami, yakni Desa Kuncir dan Waimuli.
Dan setelahnya Jokowi juga akan menyambangi tempat pengungsian para korban selamat bencana tsunami di lapangan tenis Kalianda.
Yang juga berlokasi di Kabupaten Lampung Selatan.
Saat ini Jokowi sedang berkomunikasi.
Dengan para pengungsi korban tsunami Selat Sunda. Kalau ke pos saya, Pak, memang pinggir jalan sih. Jadi enak bikin sini. Memang pinggir jalan. Mas, ini buat Mas. 3 kilo. Daerah mana itu, Pak? Di spray depan tanam jagung. Ya, kalau pada Ya.
Seperti kita bisa lihat, Presiden Indonesia Joko Widodo telah bertemu dengan para pengungsi korban tsunami Selat Sunda.
Masa tanggap darurat di Lampung Selatan yang harusnya selesai pada 29 Desember 2018 lalu.
Telah diperpanjang hingga 5 Januari 2019 lantaran masih banyak korban yang belum ditemukan.
Ya, rencananya Presiden Joko Widodo akan juga berkunjung ke Desa Waimuli dan Desa Kunjir di Kecamatan Rajabasa.
Dua desa itu yang terdampak paling parah saat tsunami menerjang pada Sabtu 22 Desember 2018 lalu.
Dibantu dengan komunitas Janis, dibantu dengan komunitas Walhi. Kami di sini membangun desa kami di sini.
Saya berharap, saya ingin.
Semoga desa kita ini sama seperti dulu dan juga mudah-mudahan lebih maju lagi, Pak, dari yang.
Kami tetap ingin di sini, Pak.
Tapi entah yang lainnya.
Bangun sendiri aja, Pak. Lebih baik gimana, Pak? Bangun sendiri aja. Ini nggak jadi. Nggak jadi. Apa, Pak? Kita yang penting mah punya tempat tinggal, Pak. Di mana aja, Pak. Ya, Bu, ya. Iya, di mana aja, Pak. Kalau kita mah, yang penting punya rumah.
Ibu ini kan ada mungkin ada dua persepsi.
Yang terutama di bibiran pantai kan yang akan direlokasi kan, Pak.
Begitu. Gunung ini kan memang di seberang jalan, Pak.
Jadi kayaknya memang yang di pinggir pantai ada omong-omong.
Tidak warga, yang mungkin 70% dia mau.
Kalian di pantai, Pak, kan ini versi Pak seberang jalan.
Kalau yang
Yang seberang jalan ini.
Nah, itu yang tawarkan yang versi yang di pantai aja, Pak.
Tapi kalau mau membangun itu, Pak, kalau bisa.
Memang dari Pak Bupati maupun Pak Presiden, terima dibangun aja, Pak.
Sebagai kepala desa biar nyaman juga lah.
Jarang mau jadi, kepala desa tetap ketempuan, Pak.
Artinya seperti itu aja, Pak.
Kalau memang niat, dibangunkan aja, Pak.
Jadi sama rata, waktu pun nggak terhambat.
Walaupun terlambat, memang dari saya.
Nah, begitu Pak Gubernur.
Enak kita sama-sama.
Trauma anak-anak, Pak, yang pasti, Pak.
Anak-anak kami nggak mungkin mau lama di pengungsian.
Ibu Nur Laila.
Ya itu tadi.
Memang lokasi yang lebih maka persepsi ini kan tanah di atas. Kurang lebih 20 tahun. Kayaknya.
Alhamdulillah kita selamat semua karena memang dulu sering saya omongin ke anak-anak kalau ada.
Ada apa nak, nggak usah nyari ibu, langsung ke gunung. Nah, kalau itu ya taruh aja gitu. Ya kan bertahan karena yang rumah rubuh di pinggir pantai semuanya kan kayaknya ada kesepakatan bahwa jalan siap, tapi tempat di mana, seperti apa bangun. Nggak bakal marah dia juga. Taruh aja di kepala.
Makanya itu tadi, Ibu Nunung jelasin punya dia aja, saya nggak mau pindah. Cuman.
Terima kasih.
Oke. Ya, biar cepetan kalau ini sudah diproduksi.
Kita dibantu dari saksi.
Aturan anunya.
Keponakan, bilang ke keponakan. Ini.
Tidak bisa hanya bagus. Ini berhubungan seperti ini kan.
Nangis, cepet ada ponakan saya ngomong gitu. Tapi kan udah biasa Jadi kita nggak khawatir, nggak takut, Pak. Kejadian lagi. Di Lombok juga tahun
Jam 9. Yang Kemudian depan warung. kaitannya
Dirumuskan dengan kalau saya segera diputusin, ya kita segera gerak. Ya, ya, orang mengambil data, nanti data-data yang.
Sore ini siang ini. Ya, oke, saya obati itu aja. Ya, udah.
Sore ini langsung kita kerjain.
Joko Widodo.
Pengungsi.
Selat Sunda. Mereka ada.
Korban tsunami Selat.